Kenapa? Kalau emang mereka bener deket. Yaudah, biarin aja.
Lo lagi kenapa sih?
Lu kenapa sih, Ger?
Tahu, panik banget kayaknya.
Gue lagi nih, lagi belanja online.
Kenapa lo berdua? Lihat gue. Hah?
Gue mau ke kelas.
Kayak ini ya, kita harus memulai penyelidikan.
gak pasti kalo menetepkan ini
jangan tetep aja
Bukan.

Cuma bisa berdoa, Sa.
Semoga kamu kuat.
Dan kamu mampu untuk menjalani hukuman kamu.
Aku berusaha untuk kuat, sayang.
Tapi tolong nanti jangan tinggalin aku ya.
Nanti kalau aku udah keluar dari penjara kita bisa sama-sama lagi ya.
Kamu yang bikin aku meninggalkan kamu, Elsa.
Begitu anak ini lahir.
Aku.

saya main di zaten

Semoga hidup lu bisa lebih tenang ya.
Karena gue udah ngejalanin hukuman buat gue.
Kamu jaga kesehatan.
Jagain ponakan Mbak ya.
Semoga kamu bisa menjadi orang yang lebih baik ya.
Atas semua perbuatan dan ucapan Roy terhadap kamu.
Saya sudah maafkan kamu.
Mari kita berangkat.